Jadi ya kan silaturahim di dalam akhir dari bulan suci ini kan kita memang harus silaturahim selalu dijaga dengan siapa pun.
Yang penting untuk kepentingan persatuan bangsa ini kan harus kita jalankan ya.
Sekaligus ngerangkul pihak Pak Arsad, Pak, mungkin untuk gabung ke TK, ke KIM. Oke, Kim.
Ya, dengan Pak Arsjad, ya kan hubungan saya sangat dekat dari dulu.
Jadi tidak ada yang perlu saling rangkul merangkul, tapi emang sudah sangat dekat.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV dan media streaming lainnya.